Investor dan pelaku ekonomi tidak terpengaruh negatif dari aksi demonstrasi menolak hasil pemilihan presiden 2019.
Pemerintah memastikan kondisi ekonomi Indonesia secara keseluruhan berjalan baik.
Adapun pelemahan dan penurunan lebih disebabkan oleh faktor global.
Komite Stabilitas Sistem Keuangan KSSK menyampaikan pandangannya tentang situasi ekonomi terkini pasca pengumuman pemenang Pilpres oleh KPU.
Ketua KSSK Sri Mulyani mengatakan rusuh yang terjadi di dalam negeri sudah diantisipasi oleh investor dan pelaku ekonomi pasca pengumuman KPU.
Sehingga mereka tidak terkejut dengan apa yang terjadi 3 hari belakangan ini.
Meskipun seluruh pelaku ekonomi internasional menyayangkan aksi tersebut karena mereka mengapresiasi penyelenggaraan pemilu di Indonesia yang berjalan baik.
KSSK menyampaikan sejumlah indikator ekonomi Indonesia yang berjalan kondusif meski ada aksi demonstrasi.
Mata uang rupiah bergerak stabil, pasar surat utang mencetak.
Dana asing masuk 1,7 triliun rupiah dalam 2 hari terakhir.
Harga sejumlah kebutuhan pokok masih terkendali dan simpanan nasabah di perbankan juga stabil.
Sedangkan kalau yang terjadi dengan kerusuhan di dalam negeri, memang seluruh investor, pelaku ekonomi, investor.
Sebetulnya sudah memahami bahwa pengumuman KPU dan pemenang itu melalui.
Berbagai macam indikator mereka sudah mengantisipasi.
Jadi tidak ada apa yang disebut element of surprise mengenai hal itu.
Tentu apa yang terjadi dengan kerusuhan sangat-sangat disayangkan.
Karena saya rasa semua investor bahkan dari luar negeri, seluruh kepala-kepala negara yang memberikan ucapan selamat.
Kepada pemenang pemilu ini menggambarkan bahwa mereka confidence terhadap pertama penyelenggaraan pemilu di Indonesia.
Dan kemudian hasilnya, dan kemudian mereka menyampaikan ucapan selamat.
Bahwa kalau ada dispute atau ada perbedaan, undang-undang kita telah memberikan mekanisme.
Dan tentu harapan masyarakat dalam negeri, pelaku usaha maupun dari internasional adalah Indonesia sebagai negara demokrasi.
Bisa mengestablish mekanisme kalau terjadi perbedaan.
Pandangan ya melalui mekanisme demokrasi yang sudah disepakati oleh seluruh partai politik sendiri.
Itulah yang disebut indikator demokrasi yang diharapkan.
Sehingga saya rasa sampai hari ini masyarakat dan pelaku usaha, bahkan kemarin sore pun saya hadir undangan buka puasa bersama oleh Apindo.
Apindo sengaja membuat tanggal 22 Mei untuk menunjukkan bahwa mereka percaya.
Dan confidence bahwa ekonomi Indonesia dan suasana pasca pengumuman adalah tetap baik.
Saya rasa itu adalah pandangan yang benar dan harus tetap dipertahankan.
Karena kita percaya bahwa aparat-aparat penegak hukum akan bisa menangani sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang mengatur kita semua di Republik ini.